Tidak usah dibesar-besarkan karena sebenarnya biangnya kan di orang ya, yang bernama Panji Gumilang itu. Dan Indonesia ini tidak berdasar fatwa, berdasarkan Pancasila. Gerak-gerik Panji Gumilang, pemimpin Pondok Pesantren Al Zaytun, kembali memancing.
Keributan. Usai laporan dugaan penodaan agama dan pelanggaran Undang-Undang ITE, kini Majelis Ulama
Indonesia meminta agar Panji Gumilang tidak membuat
Kegaduhan baru. Panji sebelumnya menggugat secara perdata MUI dan Waketum MUI Anwar.
Sekjen MUI Iksan Abdullah menyatakan Panji Gumilang lebih baik fokus terhadap persoalan pidana yang kini telah naik ke tahap penyidikan. Sebaiknya Panji Gumilang fokus pada

Membuang energi karena apa yang digugat itu sesungguhnya kan persoalannya.
Yang bermula berawal dari pernyataannya Panji Gumilang.
mungkin nanti yang akan datang bisa jadi terjadi adanya suatu pelaporan
Selain itu, deretan kontroversi Al Zaitun juga menyeret nama-nama besar pesohor negeri ini.
Kepala Kantor Staf Presiden Moeldoko mengklaim sudah mengetahui.
Pihak yang membidik dirinya terseret dalam lingkaran Panji Gumilang.
Saya sudah ngerti itu siapa yang goreng itu, saya sudah tahu itu.
Terbaru kepada detik.com, mantan Kepala Badan Intelijen Negara AM Hendro Priyono.
Membantah dirinya menjadi backing Panji Gumilang.
Namun Hendro Priyono kembali mengaitkan sosok Panji Gumilang.
Pesantren Al Zaitun dan organisasi radikal NII.
Yang ingin menginginkan kembalinya NII, namanya dia kan bermimpi kan.
Ya, mimpinya itu kita hadapi dengan cara menyadarkan mereka bahwa kamu tuh mimpi. Gitu.
Untuk bisa menyadarkan orang yang bermimpi kan kita harus menggunakan juga bantuan orang yang sudah sadar.
Yang lain masih tidur.
Yang sudah sadar itu ya kita lihat waktu itu Panji Gumilang.
Kalau saya dituduh-tuduh berada di belakang, berarti di belakang presiden saya, Republik Indonesia, di belakang Presiden Habibie.
Karena dia yang meresmikan kan.
Meski kerap dikaitkan dengan orang penting negeri ini.
Panji Gumilang menyatakan backingan dia hanya Undang-Undang Dasar 1945.
Yang kuat bagi Al Zaytun itu dasar negara dilaksanakan.
Itulah backingnya. Undang-Undang Dasar 45.
Panji Gumilang kini tengah menghadapi kasus pidana dugaan penodaan agama yang berkasnya sudah naik ke tahap penyidikan.
Meski begitu, hingga kini polisi belum menetapkan tersangka.
Tim Liputan CNN Indonesia.